Terbakar habis. Bahkan pengendaranya pun ikut terbakar.

Bukannya rusak tuh, mau diservis. Kan udah gue tawarin.
Karin sama nyokap mampir-mampir lah ke
Rumah ya. Siap, Bos, aman. Mantap, lo emang temen gue.
Yang paling baik, bro. Makasih, bro ya. Ya udah lu hati-hati ya. Don, fokus.
Ke depan, jangan lihat kanan kiri.
Tua gue tuh lagi sakit. Udah gue.
Kan di bengkel tuh. Ya, tadinya sih gue mau naik bis, cuman kayaknya malas nih gue.
Lu mau dinas ke Sukabumi. Jadi makanya gue.
Aja di sini. Gak apa-apa ya? Boleh lah, kebetulan banget gue lagi ngantuk nih. Lu yang nyetir ya. Udah, oke deh.

Pak, cariin Mas Doni lagi, Pak. Suami saya nggak mungkin meninggal, kan? Maaf, Bu. Kami sudah turun ke dasar jurang, Bu.
Mobil suami ibu sudah terbakar habis.
Bahkan pengendaranya pun ikut terbakar.
Sampai-sampai jenazahnya sulit untuk dikenali, Bu.
Nggak mungkin, Pak. Suami saya nggak mungkin meninggal. Mas Doni! Mas

Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal.
Siratim mustaqim. Tanzilal azizir.
Ma unzira aba'uhum fahum.
Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi.
Kapan mau dibawa pulang?
Sebentar lagi, Bu.
Tapi mendingan langsung dikuburin aja.
Soalnya jenazah Doni udah nggak jelas lagi, Bu.
Hangus, nggak bisa dikenali.
Tadinya mau diotopsi.
Ya Allah, kasihan sekali nasib anakku.
Karina juga di rumah sakit, Bu.
Dirawat. Dia shock banget.
Setelah tahu kalau Doni itu jasadnya nggak bisa dikenalin lagi.
Malah dia hampir mau terjun, Bu.
Van, nanti antar ibu ya.
Ibu pengen jenguk Karina setelah kita selesai pemakaman Doni.

Jurang. Saya minta bantuan penduduk untuk membawa kamu kemari. Kita mau bawa kamu ke rumah sakit, tidak berani. Karena kami
Tidak punya uang. Nama kamu siapa? Tinggal di mana? Kami tidak menemukan identitas apa pun di pakaian.
Kamu tidak ingat apa pun?
Bukan begitu metiknya.
Ibu kenapa nggak mau ketemu sama Karina?